BKSDA bersama Ditreskrimsus Polda Sumatera Barat berhasil mengamankan 6 orang pelaku yang ada dalam video.
Keenamnya memiliki peran masing-masing.
Antara lain, pelaku berinisial A bertindak sebagai perekam video.
Lalu ada MR yang memegang satwa.
HF bertindak memegang karung.
Saat ini kepada para pelaku telah dilakukan pemeriksaan.
Dan juga telah dilakukan pembinaan dan membuat surat perjanjian atau pernyataan.
Untuk tidak mengulang lagi perbuatannya.
Setelah ditangkap, para pelaku menyampaikan permintaan maaf.
Di hadapan para penyidik BKSDA dan Polda Sumbar.
Serta unsur tokoh adat setempat.
Dari kelima orang yang ada di dalam video tersebut.
Yang direkam pada tanggal 14 Januari 2021.
Bersama ini kami mengakui salah dan ikhlas.
Dan kami mohon maaf atas tindakan yang kami perbuat tersebut.
Simpai atau surili Sumatera adalah salah satu satwa endemik Pulau Sumatera.
Daerah sebaran satwa ini terbatas di Pulau Sumatera.
Penurunan populasi yang terus terjadi membuat satwa ini dimasukkan.
Dalam daftar merah spesies yang terancam punah oleh berbagai organisasi lingkungan.
Di Indonesia, simpai termasuk hewan yang dilindungi berdasarkan Undang-Undang Nomor 5 Tahun 1999.
Tentang konservasi sumber daya alam dan ekosistem.

Kambang, Padang, Sumatera Barat.